Tanggapan warga salah satunya jangan sering buang sampah sembarangan. Iya.
Dan juga menjaga fasilitas yang ada ya, apalagi kan kita memiliki transportasi yang baru yang diluncurkan tahun ini, MRT dan juga LRT.
Dan pastinya kita berharap ini semua semakin hari semakin baik ya pastinya ibu kota negeri kita Jakarta.
Ya, masih dalam rangkaian Hari Ulang Tahun Kota Jakarta ke-492, ada wahana baru yang baru saja diresmikan.
Wahana baru bertema dunia kartun ini sangat cocok menjadi saran hiburan bagi keluarga kota Jakarta.
Taman Impian Jaya Ancol gelar Ancol Magical Night pada Jumat malam.
Gelaran ini dalam rangka peresmian sejumlah wahana baru di Ancol yang telah beroperasi sejak libur Lebaran lalu.
Ancol Magical Night digelar di kawasan dunia kartun Dufan.
Kawasan baru yang diresmikan menyasar segmentasi keluarga dengan wahana baru seperti baling-baling dan ontang-anting.
Strategi yang kita kembangkan di dunia fantasi ini membuat wahana dan kawasan baru 3 hektar ini dengan membuat pembeda.
Diferensiasi dengan yang sudah ada, yaitu dengan tema kawasan yang sangat berbeda, namanya dunia kartun.
Nah, kenapa dunia kartun? Karena bentuk bangunannya itu looks kartun dan itu.
Jadi experience-nya berbeda, pengalaman berbeda.
Kalau Bapak lihat di Halilintar, Tornado, itu tema kawasannya Yunani.
Amerika, Indonesia, Asia, dan sebagainya.
Nah, ini pembedanya adalah diferensiasi dengan dunia kartun.
Yang berbeda dalam bentuk wahananya, bentuk dari segi bangunannya, theming kawasannya berbeda.
Peresmian wahana baru ini bertepatan dengan malam hari ulang tahun DKI Jakarta.
Sebagai kawasan wisata, Ancol berperan besar dalam penyediaan rekreasi keluarga serta perputaran ekonomi ibu kota.
Ancol menjadi salah satu wahana yang jadi tuan rumah di negeri kita sendiri.
Tapi juga kita menjadi tempat yang mempesona bagi tamu-tamu asing.
Karena kita ingin Ancol bukan saja menjadi brand of Jakarta, tapi Ancol bisa menjadi brand of Indonesia.
Jadi di kawasan Asia Pasifik, Ancol menjadi salah satu destinasi wisata.
Itu harapan yang saya titipkan kepada pimpinan Ancol yang baru.
Didirikan sejak tahun 1966, Ancol masih menjadi primadona tempat rekreasi di kota Jakarta.
Ke depan Ancol diharapkan dapat menjadi destinasi wisata keluarga bagi turis mancanegara.
Rio Abadi, Urip Handoyo, CNN Indonesia.